Kalau kita tadi dari pemilihan umum di Amerika, sekarang kita kembali lagi ke dalam negeri.
Yang paling dekat ini kayaknya pilkada, di mana Komisi Pemilihan Umum Daerah Kabupaten Bekasi.
Resmi menetapkan 5 pasangan calon dalam Pilkada Bekasi 2017.
Salah satu dari kelima pasangan calon adalah pasangan Sa'dudin dan Ahmad Dhani.
Ya, dan siang ini kelima pasangan calon akan mengikuti pengundian dan penetapan nomor urut.
Dan berikut kita ikuti acara pengundian nomor urut langsung dari KPUD Kabupaten Bekasi.
pemilihan umum di kpud kabupaten bekasi

pemilihan umum di kpud kabupaten bekasi
Pemanggilan untuk mengambil pengundian pertama. Dan yang kedua ini dia, ini adalah Sa'dudin dan Ahmad Yani Prasetyo yang
Mengambil keempat. Tadi sudah ada tiga pasangan yang mengambil. Keempat dan yang terakhir. Dan yang terakhir yang akan mengambil untuk nomor urut adalah Melina Kartika Kadir dan Abdul Holik. Nah, ini dia yang sedang mengambil yang, nah ini dia. Memakai.

Sampai 5, kita bisa lihat sebentar lagi. Ya, itu dia, berlangsung cukup meriah dengan pendukung yang bersorak-sorai untuk akhir.

Dipegang oleh Obon Tabroni dan Bambang Sumaryono. Dan juga nomor urut 2 adalah pasangan Sa'dudin dan Ahmad Dhani. Lalu juga di 3 ada Melina Kartika dan Abdul Holik. Lalu di

Saat ini Neneng Hasanah Yasin dan Eka Suryatmaja. Nah, itu dia tadi penetapan.
Kemudian penetapan dari nomor urut untuk Pilkada Kabupaten Bekasi.
Ya, tentunya setelah ini juga kampanye akan kemudian menggunakan simbol itu juga, nomor urut yang meskipun.
Pun hanya nomor urut begitu, namun biasanya ini juga menjadi bagian dari kampanye. Bagian dari kampanye, bagaimana caranya.
Menarik hati rakyat tentunya selain dari program-program yang ditawarkan oleh calon.